Komunitas Masyarakat Muslim Indonesia di London ini menginisiasi pembangunan masjid pertama di London.
Di mana masjid bernama Indonesian Islamic Center ini akan nantinya menjadi pusat kegiatan keagamaan yang ada di London nih, Bram.
Wow, ini tentu kabar menyenangkan, kabar gembira.
Dan kita akan tanya langsung karena sudah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Yaitu dengan Mbak Yuni Hansudi, Sekretaris Panitia Pembangunan Masjid IIC London.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Yuni, apa kabar?
Iya, selamat pagi Mas Bram dan Mbak Maifri. Ya.
Selamat pagi waktu Indonesia dan selamat malam di sini.
Karena di sini masih jam 9 malam, kita baru saja selesai buka puasa.
Jadi di sana udah baru selesai buka puasa, sementara kita ini di sini udah mau siap-siap sahur ini, Mbak.
Udah menjelang imsak ya.
Betul, betul sekali.
Baik, Mbak Yuni, ini tentu kabar mengembirakan, kabar baik.
Begitu. Tapi kalau boleh kita awali dulu bagaimana sebenarnya cerita soal inisiasi awal pembangunan.
Apakah kemudian ini adalah tujuannya memfasilitasi teman-teman komunitas muslim untuk lebih bisa beribadah lebih lagi?
Atau seperti apa ceritanya, Mbak Yuni?
Jadi menurut pengurus yang terdahulu, ya maksudnya pengurus ISC London.
Kecil gitu ya, yang di London udah sekitar 25 tahun yang lalu.
Jadi seiring dengan berjalannya waktu, masyarakat atau komunitas Muslim Indonesia ini di London semakin banyak.
Dan kegiatan-kegiatannya juga semakin semarak.
Jadi akhirnya komunitas Indonesian Islamic Center ini memiliki sebuah bangunan rumah.
Properti yang dijadikan sebagai masjid ya, sementara Masjid Indonesian Islamic Center.
Dan kemudian karena antusias masyarakat yang sangat besar dan sudah tidak bisa menampung lagi.
Jamaah yang mempunyai kegiatan keagamaan di situ.
Akhirnya dibentuklah panitia pembangunan masjid untuk bisa kita mencari gedung yang lebih besar.
Supaya bisa menampung jamaah yang lebih besar.
Baik, ini apakah artinya ada peningkatan jumlah komunitas muslim begitu, Mbak?
Akhirnya diperlukan masjid yang lebih besar dan juga menjadi sebuah simbol misalkan, seperti apa?
Iya, untuk warga masyarakat, maksudnya masyarakat Indonesia di London ini jumlahnya relatif banyak ya, Mas.
Jadi apa namanya, masyarakat muslimnya juga.
Juga banyak. Jadi kebutuhan untuk keberadaan Masjid Indonesia ini memang sangat diperlukan.
Karena supaya bisa menampung kegiatan-kegiatan ya baik itu keagamaan ataupun untuk madrasah atau TPA ya.
Untuk anak-anak juga itu apa namanya memang sangat dibutuhkan untuk saat ini.
Karena memang di Inggris ini masih belum, sampai hari ini masih belum ada.

Jadi kalau insya Allah ini nanti terbangun, jadi ini akan menjadi masjid Indonesia pertama di Inggris, khususnya bertempat di London.
Oke, jadi kalau sejauh ini, selama ini tadi ya di tengah peningkatan jumlah warga Muslim yang ada di London.
Ini kegiatannya biasanya dilakukan di bangunan yang tadi Mbak Yuni sebutkan ya.
Di mana kemudian jumlahnya sudah semakin banyak, oleh karena itu membutuhkan juga tempat yang lebih besar.
Dan tidak hanya untuk rumah ibadah saja, tapi juga jadi tadi ya Mbak, banyak kegiatan-kegiatan keagamaan juga lainnya.
Misalnya TPA, bisa ada pusat edukasi di sana. Pusat edukasi bisa ya. Nah, sejauh ini progresnya seperti apa, Mbak Yuni? Iya, iya, iya. Dan Silakan, Mbak.
Iya, dan memang keberadaan Masjid Indonesia ini nanti diharapkan juga bisa menjadi etalase ya, etalase wajah Indonesia, Muslim Indonesia.
Yang mana sangat terkenal dengan sebutan Rahmatan lil Alamin yang bisa menjaga toleransi antar umat beragama.
Jadi ya, mungkin itu salah satu harapan juga dengan adanya keberadaan Masjid Indonesia pertama nantinya.
Oke, jadi Masjid Indonesia pertama di London begitu ya. Nah, sejauh ini progresnya sudah seperti apa, Mbak Yuni?
Iya, untuk.
eh,
Progres pembangunan masjid ini panitia kemarin fokus untuk melakukan penggalangan dana dan alhamdulillah sampai hari ini dana yang terkumpul itu sudah mencapai di angka 1,7 juta pound sterling.
Atau kalau dalam rupiah itu sekitar 34 juta rupiah.
Insya Allah itu dana tersebut.
Sudah mencukupi untuk membeli bangunan yang memang kita targetkan, bangunan gereja, bekas gereja yang di Neasden itu tadi yang terlihat dalam video sebelumnya tadi itu.
Tapi ini mungkin panitia masih memerlukan lagi untuk fundraising mungkin sekitar angka 200 pound sterling untuk nanti merenovasi.
Merubah fungsi bangunan itu menjadi fungsi masjid gitu.
Jadi mungkin seperti tempat wudhu, tempat sepatu, terus tempat sholat untuk laki-laki, tempat sholat untuk perempuan, dan lain sebagainya.
Baik, baik, ini menarik tentunya bisa mengumpulkan berapa juta pound sterling tadi sudah Mbak Yuni sebutkan.
Nah ini Mbak, saya kalau boleh kepo sedikit begitu, bagaimana kemudian apa ya semacam strategi penggalangannya sehingga teman-teman komunitas.
Muslim kah atau Indonesia atau mungkin komunitas lainnya juga ikut mau menyumbang.
Dan kalau boleh tahu kapan targetnya akan selesai dan bisa maksimal digunakan nantinya?
Alhamdulillah banyak kalangan ya, komunitas, semua unsur ini bahu-membahu bergotong royong untuk bisa mewujudkan Masjid Indonesia ini.
Dana tersebut yang saya sebutkan tadi itu sudah termasuk ini.
Jadi properti rumah yang selama ini digunakan untuk kegiatan masyarakat Muslim Indonesia, yang properti milik IIC itu saat ini sudah laku terjual.
Jadi dana yang terkumpul 1,7 juta pound sterling tadi itu sudah termasuk hasil penjualan properti yang dimiliki oleh EEC.
Di sini memang komunitasnya semuanya saling mendukung.
Jadi ada komunitas kawan-kawan dari PCI Muhammadiyah, ada komunitas kawan-kawan dari PCI Nahdlatul Ulama.
Ada juga bahkan anak-anak, adik-adik Penghimpunan Pelajar Indonesia UK juga sangat support sekali.
Untuk membantu melakukan penggalangan dana ini.
Dan juga masyarakat Muslim baik yang tinggal di London maupun di luar London.
Jadi kita ada.
Locality ya, pengajian-pengajian locality ini alhamdulillah begitu fundraising, begitu kita mendapatkan calon gedung yang targetnya mau dijadikan masjid itu.
Alhamdulillah semuanya bersatu, bahu-membahu.
Baik mereka yang tinggal di luar UK, di luar London pun mereka apa namanya ikut melakukan fundraising ini.
Jadi alhamdulillah dukungan dari semua pihak sangat-sangat besar terhadap panitia.
Baik, termasuk di antaranya dukungan berarti dari pemerintah Indonesia ya Mbak ya.
Seperti apa detailnya, kemudian langkah konkretnya.
Dan bagaimana kemudian dukungan dari pemerintah yang ada di Inggris Raya menyambut adanya.
Masjid Indonesia pertama di London ini?
Ya, untuk dukungan dari pemerintah Indonesia, alhamdulillah melalui perwakilannya yang ada di sini, yaitu KBRI London, sangat positif ya.
Jadi dan Bapak Desra Percaya sebagai Dubes KBRI, Dubes RI untuk Inggris, Irlandia, dan AIMO.
Ini juga sangat-sangat mendukung sekali kegiatan pembangunan Masjid Indonesia pertama di Inggris, khususnya bertempat di London ini.
Dan juga selain KBR, selain Bapak Desra juga jajaran di KBRI, staf KBRI juga sangat mendukung.
Selain itu.
Seperti instansi-instansi yang ada di sini seperti Bank Indonesia London, BNI London, dan juga PT Timah yang ada di London, cabang di London, itu juga sangat mendukung.
Selain masyarakat ya, selain masyarakat. Jadi instansi juga mendukung.
Nah, kaitannya dengan pemerintah UK sendiri.
Pada dasarnya selama.
Gedung nanti yang akan kita akuisisi ini sudah memiliki izin untuk tempat ibadah.
Selama kita sudah memiliki izinnya itu tidak ada halangan atau tidak ada larangan yang diberlakukan kepada kita apabila kita melakukan aktivitas sosial keagamaan di gedung tersebut.
Jadi apa namanya, sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Dan bahkan untuk masyarakat di sini, mungkin kemarin juga sempat terdengar juga ya, kita sempat melakukan lelang Brompton itu.
Juga sepeda sepeda tersebut juga donasi dari Will.
Jadi dari CEO Bromptonnya gitu.
Baik, baik, artinya ini suasananya guyup begitu ya.
Dari KBRI, dari perwakilan instansi, ormas, bahkan komunitas Indonesia yang di sana ikut berpartisipasi begitu.
Nah Mbak, ini memasuki minggu terakhir.
Kita insya Allah beberapa hari lagi akan Idul Fitri begitu.
Nah, bagaimana kemudian kegiatan teman-teman Muslim yang ada di London?
Apakah mencoba mengembalikan vibe Indonesia misalkan tradisinya di sana?
Atau seperti apa?
Iya, jadi selama bulan Ramadan ini memang dari mulai awal Ramadan hingga sekarang di penghujung Ramadan ini.
Kegiatan-kegiatan Ramadan seperti buka bersama itu sangat-sangat marak sekali dilakukan ya di sini.
Baik itu yang dilakukan secara offline maupun secara online gitu.
Jadi seperti biasanya kegiatan kelompok pengajian masyarakat Indonesia, London dan sekitarnya itu setiap tahun selalu mengadakan pengajian Ramadan.
Dan sebelum-sebelumnya.
Kegiatan itu dilakukan secara offline atau secara fisik ya sebelum pandemi.
Dan kemudian diakhiri dengan sholat maghrib berjamaah dan dilanjutkan dengan makan malam gitu.
Bertempat di Wisma Nusantara ataupun di KBRI.
Tapi untuk tahun ini acara pengajian Ramadan tersebut diadakan secara online.
Dan kegiatan.
Itu.
Juga merupakan kolaborasi dari unsur-unsur masyarakat atau lembaga yang ada di sini.
Seperti PCIM Muhammadiyah dan PCINU, terus PPI UK dan juga Kibar ya.
Kibar itu komunitas Islam Britania Raya, di mana merupakan suatu wadah untuk Muslim Indonesia.
Yang ada di UK ini untuk bisa melakukan kegiatan baik itu secara offline maupun secara online gitu.
Biasanya sebelum pandemi kita selalu mengadakan gathering gitu untuk seluruh muslim yang ada di UK.
Terakhir Mbak Yuni, ini walaupun mungkin pihak Kementerian Luar Negeri kan sudah mengeluarkan edaran kepada KBRI KBRI yang ada di seluruh dunia.
Untuk mungkin menunda dulu open house-nya ya, melihat situasi masih pandemi.
Berarti kegiatannya nanti rencana perayaan Hari Raya Idul Fitri komunitas Muslim.
berarti kegiatannya nanti rencana perayaan hari raya idul fitri komunitas indonesia ya

Iya.
Terima kasih.
terutama mungkin teman teman dari everything i sponsored
Saat ini kita.
iya terima kasih bagus sekali pertanyaannya
iya terima kasih bagus sekali pertanyaannya
Karena gedung lama sudah terjual dan gedung baru masih belum selesai proses pembelian.
Jadi masih dalam proses administrasi.
Untuk tahun ini kita memang tidak ada tempat.
Jadi kegiatan masyarakat Muslim Indonesia mungkin akan lebih fokus kepada undangan sholat Idul Fitri yang nantinya akan diselenggarakan di Wisma Nusantara.
Yaitu di kediaman Dubes RI yang di London.
Jadi biasanya di situ nanti setelah acara sholat Id nanti akan ada ramah tamah dengan sajian makanan Indonesia gitu.
Cuman untuk tahun ini saya kurang begitu tahu apakah nanti akan ada sajian atau hanya sholat Id saja.
Sesuai dengan edaran.
Yang pasti apa pun itu bentuk kegiatannya, kita sama-sama berharap kita bisa kembali ke fitrahnya nanti.
Meraih kemenangan, menyambut kemenangan setelah sebulan penuh berpuasa.
Dan salah satu harapannya kemenangan juga bisa diraih dalam bentuk ini nanti.
Masjid Indonesia pertama di London bisa dibangun.
Semoga kita punya ada kesempatan ya.
betul untuk datang
Di London disambut sama Mbak.
Mohon doanya, semoga pembangunan masjid ini bisa segera terrealisasi. Amin, amin.
Terima kasih banyak kepada Mbak Yuni Hansudi yang
Sekretaris Panitia Pembangunan Masjid IIC di London.
Sehat selalu, Mbak.
Alhamdulillah, alhamdulillah Mbak.
Saya barusan negatif ini.
Alhamdulillah, berita baik juga itu.
Siap, terima kasih banyak, Mbak.
Assalamualaikum Mbak Yuni.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.